Sore ini Presiden Joko Widodo menggelar rapat terbatas membahas penurunan harga premium dan solar yang akan mulai berlaku 1 April mendatang.
Sudah ada korespondensi Indonesia Teddy Zuhairi di Istana Kepresidenan Jakarta.
Selamat sore Teddy, apakah sudah ada keputusan berapa penurunan harga BBM 1 April mendatang?
Ya, Punce, baru saja diumumkan tadi harga BBM yang diturunkan.
Yakni masing-masing harga premium yang sebelumnya dari Rp6.950 turun menjadi Rp6.450 atau turun sebesar Rp500.
Dan harga solar juga turun yang sebelumnya dari Rp5.650 menjadi Rp5.150 yang juga turun sebanyak Rp500.
Sementara untuk harga minyak tanah tetap sebesar Rp2.500.
Tadi dikatakan oleh Menteri ESDM Sudirman Said bahwa harga ini.
Tentunya akan tetap dijaga hingga 3 bulan ke depan.
Apalagi ini menjelang bulan Ramadan dan juga menjelang perayaan Idul Fitri.
Seperti itu, Punce.
Oke, Teddy, kalau kita lihat ini lebih tinggi ya dari saran Pertamina yang menyarankan pemerintah.
Kalau bisa penurunannya tidak mencapai Rp400 per liternya.
Apa sebenarnya menjadi pertimbangan pemerintah?
Ini tadi juga sempat disebutkan bahwa ini melihat harga.
Minyak dunia yang memang rata rata turun.
Tadi juga Presiden menyebutkan bahwa melihat menjaga nilai inflasi agar tidak naik turun. Dan
Dan bisa tidak mengganggu mekanisme di pasar.
Seperti itu, Punce.
Baik, terima kasih Teddy Zuhairi langsung dari Istana Kepresidenan Jakarta.